Radikal bebas itu racun bagi terjadinya pertumbuhan rambut yang sehat.
Tidak hanya kepada Israel, perwakilan negara-negara pendukung Israel pun tak luput dari sasaran demonstrasi.